Itu bunyi apa ya?
Bener, Sal. Gak mungkin kan Nathan nyodorin kursi di situ.
Lagian di situ juga nggak ada kursi, Sal.
Malahan justru aku senang kalau misalkan Nathan bisa nemenin Kak Dinda.
Aku yakin kok, pasti sekarang perasaannya Kak Dinda udah jauh lebih baik.
Lu gak ngerasa keganggu apa?
Jonathan sama Dinda.
Emang Salma terganggu?
Ya kali dia cemburu.
Ya enggak lah.
Salma mana mungkin cemburu sama Nathan.
Lo gak cemburu kan?
Yaudah kita nunggu mereka di sini aja ya.
Yaudah, kalau gitu kita balik ya.
Teman-teman semua pasti udah khawatir nungguin kita.
Duh, baru kali ini gua ngerasain jadi obat nyamuk.
Krik krik krik nungguin gini.
Kak Dinda gimana keadaannya? Udah mendingan?
Ya, gue udah baik-baik aja kok.
Alhamdulillah kalau misalkan kayak gitu.
Yaudah, kalau gitu mendingan sekarang kita pulang aja ya.
Gimana sih ini aku yang tahu.
Mona, udah. Dinda tuh pasti baik-baik aja, Mon.
Kamu tenang aja ya.
ya ampun akhirnya

Ya gue baik-baik aja kok.
Girl, apa lagi? Lo dari mana sih, Beb?
Girls, gak penting gue dari mana.
Yang jelas gue kangen banget sama kalian.
Makasih udah nyari gue kayak gini ya.
Lu kan tahu.
Kalau gue akan selalu ada buat lo.
Yaudah.
Mending kita masuk ke dalam.
Kalian nginep rumah gue kan? Udah malam kayak gini loh.
Yuk masuk.
Ayo.
Kali ini boleh lu yang nemuin Dinda.
Tapi bukan berarti lo yang menang ya.
Masih aja lo omongin menang kalah.
Gue tekankan sekali lagi.
Dinda itu cuma temen buat gue.

Makasih ya buat semalam.
Tapi itu bukan berarti gue jadi ngalah sama lo.
Ngalah? Maksud Kak Dinda?
Ya ngalah soal Nathan lah.
Karena semalam itu.
Gue jadi makin cinta sama Nathan.
Jadi, kita tetap saingan.
Yaudah, hati-hati ya.
Iya, Kak, kalau gitu kita berdua pamit ya.
Sal, gue heran deh, kenapa sih banyak banget yang suka sama si ketan itu?
Lo suka apanya sih dari si Ketan?
Enggak kok, Fah. Gue sama Nathan biasa-biasa aja. Soalnya kan kita semua temenan.
Benar, lo sama Nathan itu cuma temenan.
Awas ya, kalau misalnya lo sampai suka sama si Ketan.
Yaudah, mendingan sekarang kita pulang aja yuk.
iya salam si

sefootek silahkan lah

Ini gue, Sal.
Dari tadi pagi, sepupu jelek. Lu tuh ke mana aja? Bukan yang nyambut kedatangan gua. Ya maaf. Soalnya
Gue baru pulang.
Dari rumah temen gue habis nginep.
Ada apa ini? Hah?
Masa aku dikira maling?
Pakai dipukul-pukul segala lagi.
Gue itu gak tahu kalau misalkan lo mau datang hari ini.
Kalau gitu sebagai permintaan maaf dari gue.
Hari ini gue mau jalan ke Jeruk Purut.
Kamu teh ngapain ke sana?
Ya liat-liat lah, Tante.
Aku juga pengen ke terowongan Casablanca.
Terus aku pengen ke daerah-daerah mistis di Jakarta gitu, Tan.
Aduh, Bima, kamu masih seperti dulu aja.
Hobinya hal-hal yang mistik kayak begitu.
Mirip sama almarhumah ibu kamu.
Ya udah deh, udah siang nih.
Papa mau kantor dulu.
Liburan gini kerja, Om.
Ya, ada hal penting yang harus Om selesaiin di kantor.
Hari ini gue mau ke Curug Purut.
gue gak mau nemenin
Sweet banget sih. Ini siapa yang masak? Aku dong. Nih, coba lihat.
ini siapa yang masak